Presiden Joko Widodo meresmikan terminal baru Bandara Internasional Supadio, Pontianak, Kalimantan Barat, Kamis siang.
Selain memuji arsitektur terminal yang dihiasi dengan ornamen Dayak, Presiden meminta PT Angkasa Pura II memperhatikan pertumbuhan penumpang di bandara ini.
Saat ini Bandara Internasional Supadio Pontianak melayani 9 maskapai penerbangan domestik dan luar negeri.
Terminal Bandara Internasional Supadio telah dilengkapi peralatan navigasi canggih AirNav berstandar internasional.
Kapasitas Bandara Internasional Supadio Pontianak saat ini 3,4 juta penumpang.
Rencananya, Bandara Internasional Supadio Pontianak akan diperluas dua kali lipat di masa mendatang.
Begitu sangat megahnya dengan ornamen Dayak.
Yang sangat arsitektural dan kita harapkan bandara ini mencukupi untuk penumpang yang sudah sekian tahun selalu membludak.
Artinya kalau sekarang 3,5 juta, berarti tahun depan sudah nggak cukup lagi terminal ini.
Sudah nggak cukup.
Tadi saya bisik-bisik kepada Menteri Perhubungan, ya kalau nggak cukup berarti harus dibangun lebih besar lagi.